Dan proses hukum sampai saat ini masih berjalan di persidangan.
Artinya mereka ngeliat, waduh nih bumi makin padat nih. November lalu kita merayakan 8 miliar manusia di muka bumi.